Anda kembali bersama kami di After 10, kasus penipuan oleh wedding organizer di Depok, Jawa Barat.
Masih terus diselidiki oleh polisi.
Dari hasil penyidikan, Satreskrim Polresta Depok, Jawa Barat menduga pihak WO.
Menggunakan sistem Ponzi atau gali lubang tutup lubang dalam menjalankan bisnisnya.
Tak hanya calon pengantin, beberapa vendor seperti catering dan pengelola gedung pernikahan.
Mengeluhkan tersangka yang masih menunggak pelunasan.
Tersangka memanfaatkan kontrak kerjasama dengan beberapa pengelola gedung di Depok, Jawa Barat.
Untuk menggaet pelanggan baik offline maupun online melalui media sosial.
Kebanyakan korban tertarik menggunakan jasa WO ini karena biayanya yang jauh lebih murah.
Dalam satu paket pernikahan, WO Khalisha Enterprise menawarkan promo mulai dari gedung, catering,
Setidaknya sudah ada 10 pasang calon pengantin yang melaporkan kasus penipuan ini ke Polresta Depok, Jawa Barat.
Untuk pemeriksaan, pelaku penipuan wedding organizer kini ditahan di markas Polresta Depok.
Tersangka dijerat dengan pasal 378 dan 372 KUHP.
Tentang penipuan dan penggelapan dengan ancaman hukuman 4.
Kasus penipuan perencanaan pernikahan yang dialami 10 pasangan di Depok mengingatkan kita
Bahwa perlu kehati-hatian dalam memilih wedding organizer atau perencana pernikahan.
Iya, jadi ya uang yang disetorkan kan besar untuk pernikahan.
Ngumpulinnya aja tuh lama ya.
Jangan sampai kita salah memilih.
Nah, untuk itu kami akan ajak Anda berbincang dengan salah satu pelaku usaha wedding organizer.
Kita langsung panggilkan ada Mas Yazid Khadafi.
Ini masalah-masalah penting loh.
Primer ya kebutuhannya.
Terima kasih sudah datang di After 10, Mas Yazid.
Mas Yazid, update gak sih soal ini nih, kalau kayaknya bukan kali pertama juga sih ya.
Kasus penipuan wedding organizer terjadi di Indonesia.
Kalau Mas Yazid lihatnya itu apa sebetulnya yang salah sih?
Sebenarnya sih kalau kita ngelihat yang salahnya sebenarnya nggak ada yang salah. Yang
Yang harusnya adalah pengantin lebih teliti dan yang menjalankan lebih menggunakan dengan hati.
Jadi tergantung tergantung kita menilainya dari sisi mana.
Tadi kan aku juga sudah mendengar kalau nggak salah si pelakunya adalah ada terbelit hutang dan kejadiannya.
Mungkin dia pelaku memang yang memang biasa menjalankannya sebagai wedding organizer gitu.
Tetapi karena memang dia terbelit permasalahan keuangan, dia melakukan itu.
Berarti kan ada hubungan yang baik dia dengan gedung, ada hubungan yang baik dia dengan catering.
Nah, berarti tinggal kitanya yang menilai kira-kira kalau angka paketnya sekian, cocok nggak sih dengan pernikahan yang memang kita mauin?
Jadi kita memang harus perhatian ke sana juga.
Jadi kuncinya dari harga.
Kalau harga terlalu miring, maksudnya patut untuk diwaspadai atau bagaimana?
Indikasinya tuh apa?
Sebenarnya gini, kalau harga terlalu miring itu juga kan kita juga melihat dari sisi acaranya di mana, seperti apa gitu kan.
Jadi nggak bisa bilang itu juga.
Tetapi kalau memang terlalu murah, kita harus berpikir.
Sama kalau kita kayak membeli sesuatu, membeli air minum gitu misalkan.
Kalau udah terlalu murah juga kayak.
Akan harusnya kita juga yang harus berpikir juga.
Karena apalagi mempersiapkan pernikahan gitu.
Udah melihat ini terlalu murah, tanyain lagi, detailin lagi.
Karena gini, terkadang kan orang sudah melihat kita ini kan pada saat sudah melihat terlalu murah nih.
Ah udah deh, ambil aja deh, nggak usah banyak pikir, udah tinggal kita bayar aja.
Kita tinggal tunggu aja.
Soalnya kan kita pikirnya pasti budget ya.
Budgetnya menekan, wah itu membantu banget untuk masalah pernikahan. Betul. Kan.
Kan kalau orang mau nikah nih kan kadang-kadang gini.
Yang penting murah.
Tapi ya itu makanya balik laginya prinsipnya adalah tinggal dari sisi kitanya.
Atau dari sisi orang yang mau menikahnya juga lebih kehati-hatiannya.
Salah satunya contohnya adalah memang harus tahu kantornya si wedding organizer di mana.
Kita harus tahu track recordnya wedding organizer itu bagaimana.
Kita harus tahu kira-kira dia punya rekanan-rekanan di mana-mana.
Perlu gak kita datang ke rekan-rekanannya itu?
Karena gini, pada saat kita sebagai kita wedding organizer pun, pada saat kita menjadi planner pun.
Kita juga mengharuskan klien kita itu hadir ke vendor-vendor kita.
Jadi bukan berarti mereka sudah diurusin mereka nggak datang.
Itu harus keharusan kalau buat kita.
Jadi pada saat dia sudah membeli kita, kita ajak dia untuk dia bisa mencari tahu kira-kira yang di dalam.
Karena kita pun juga bikin paket.
Pada saat dia sudah membeli paket kita, kita ajak nih.
Si pengantin ini untuk ketemu sama vendor catering.
Mereka dijelasin tentang cateringnya mereka seperti apa.
Terus mereka datang ke vendor baju, mereka dijelasin ke vendor baju mereka seperti apa.
Nah, itu keperluan-keperluan yang seperti itu ya sangat banget buat orang-orang yang mau menikah.
Oke, Bang Yazid, selain due diligence kesannya kepada vendor-vendor lain.
Kalau dari sistem pembayaran, apakah itu juga bisa disiasati?
Mungkin jangan full di depan semua.
Gitu. Karena orang juga bisa jadi tergoda gitu ya.
Karena dari kasus ini di Depok itu.
Mereka tuh menawarkan promo jika pembayarannya berapa persen, berapa persen.
Nah, itu mungkin nggak sih?
Sebenarnya begini, kalau di dalam biaya yang biasanya kita lakukan.
Yang biasanya kita lakukan adalah pada saat kontrak itu 25%.
Pada saat 4 bulan atau 3 bulan sebelum hari H itu memang 50%.
Nah, tetapi pada saat pembayaran sisanya adalah pada saat 2 minggu atau satu minggu sebelum hari H.
Itu udah settle.
Semuanya pembayaran lunas.
Artinya lunas.
Dalam arti prinsipnya berarti orang-orang ini sudah mengetahui secara perjalanan kan?
Karena kan ada perjalanan.
Kita kan punya timeline.
Pada saat kita membuat paket pasti mereka punya timeline.
Bulan ini mereka ke mana, bulan ini mereka ke mana, bulan ini mereka ke mana.
It means itu yang akan mempermudah mereka bahwa tahu, oh oke, memang gue dilakuin nih perihal ini.
Dan mereka pada saat sudah datang ke vendor itu nanya, "Mbak, sudah dibayar belum?"
Oh ya udah oke.
Berarti DP sudah masuk ya, Mbak? Iya.
Coffee Avenue kan juga di DP juga. Setelah di
Setelah dipilih sama mereka kan berarti kan kita yang pihak pihak wedding organizer kan men-DP semuanya kan?
Mereka pilih catering A, ya catering A kita DP.
Mereka pilih pakaian B ya pakaian B yang kita DP kayak gitu.
Kadang-kadang sih ya kalau buat saya nih, memilih WO itu adalah untuk mempermudah Pengantin baru.
Soalnya. Jadi masih ingat jelas.
Masih ingat.
Gitu kan. Tapi.
Iya, untuk supaya kita mempermudah gitu kan.
Intinya tuh ada orang lain yang bisa.
tapi bisa pihak ketiga membantu kita untuk memilih lain sebagainya
Tapi ternyata tuh memang harus tetap teliti juga ya. Harus, harus. Dan
Checklistnya pun juga harus sedetail itu.
Untuk kita sebagai konsumen begitu dalam memilih.
Jadi jangan bener-bener serahin aja deh ke WO ya.
Jangan, jangan, jangan.
Karena prinsipnya adalah gini, wedding organizer adalah hanya menjalankan.
iya job description nya adalah itu
Menjalankan selama pernikahan aja kan? Atau mungkin sesudahnya?
Kalau belinya wedding organizer adalah hanya pernikahannya saja.
Tapi kalau wedding planner dia yang akan mengeplankan.
Dia akan mengeplankan dari bulan ini apa, bulan depan apa, minggu depan apa, minggu ini apa, hari ini apa, minggu besok ngapain.
Dia mengeplankan.
Tetapi bukan pada saat mengeplankan, pengantin juga lebih santai.
Malah kita tarik.
Jadi mereka yang hadir sendiri ke vendor-vendor.
Jadi ini patut dipertanyakan.
Kalau misalnya nih Joy nanti ya, kalau lagi cek-cek nih.
Cowoknya nggak cerewet itu mesti dipertanyakan malah justru.
Tapi gini juga, Mas Yasid.
Kan sekarang nih industri wedding bridal itu kan heboh banget.
Bisa dari yang kecil banget sampai yang mega banget juga bisa gitu. Ya, betul.
Jadi apakah dengan adanya modus-modus penipuan ini artinya kita nggak bisa berharap ada yang harga miring atau diskon itu harus langsung kita waspadai atau gimana? Murah nih.
Tipsnya nggak sih untuk meminimalisir cost dengan mendapatkan of course.
Result yang nggak didiskon.
Pertama adalah kalau awal sudah mau menikah, datang ke exhibition.
Pertama nih, for the first kita bisa ngelihat di exhibition.
Ada siapa aja sih?
Yang kita sudah lihat nih.
Ada si, oh, ada mereka-mereka nih.
Nah, terkadang di exhibition pun juga ada yang memang bisa menjual harga murah karena memang exhibition.
Ataupun memang karena kita kenal sama yang teman-teman kita di sana, ya kita manfaatin itu.
Jadi pertama adalah kita harus tahu benar-benar kalau mengenai masalah harga.
Balik lagi kan memang tergantung sama kayak kita beli air mineral yang tadi aku sebutin.
Ada harga ada rupa ya.
Intinya kan air mineral juga.
Tinggal kitanya memang benar-benar pinter-pinter adalah melihat secara track recordnya.
Karena gini, kalau di exhibition rata-rata kita memang lebih ke untuk men-show-kan apa yang sudah kita punya.
Sering kita lakukan.
Dan orang yang sering mengikuti exhibition bukan berarti juga bagus-bagus juga.
Tetapi kita bisa melihat track record mereka bahwa mereka mengenal vendor vendor lain.
Paling tidak itu adalah langkah gerbang awal menuju kalau WO kita itu mungkin terpercaya.
Nanti saya mau lebih detail lagi, kira-kira tuh kisaran harganya berapa sih ya?
Untuk WO zaman sekarang nanti usai jeda karena ada banyak perintilan nih, Joy.
Harus mulai nabung dari sekarang soalnya.
Nah, itu dia.
Jadi tetap bersama kami di After 10.
Anda kembali bersama kami di After 10.
Belakangan penipuan yang dilakukan oleh wedding organizer dengan iming-iming harga miring terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Salah satunya di Depok, Jawa Barat.
Ya, sebelum kita lanjutkan kembali perbincangan dengan Mas Yazid ya.
Salah satu pelaku WO saat ini kami sudah terhubung dengan sambungan telepon dengan Kabag.

Sutrisno. Selamat pagi, Pak Sutrisno.
Iya, Pak, untuk update soal kasus penipuan WO ini, apakah ada tersangka lain, Pak, yang akhirnya ikut ditahan?
Ya, sementara ini Satreskrim Polres Depok baru menahan satu tersangka.
Yang inisialnya GDD.
Jadi belum ada tersangka lain yang ditangani.
Jadi masih dalam tahap.
Ya baik Pak, sejauh ini penyelidikan sudah ada berapa banyak korban yang melaporkan kasus ini?
Yang sudah datang ke pihak kami, ke Polres sudah melapor itu sekitar 5 korban.
Tapi yang memenuhi unsur untuk laporan baru dua korban.
Jadi yang sisanya baru melengkapi barang bukti, baru nanti kalau sudah lengkap datang lagi ke Polres.
Jadi sementara baru dua laporan polisi yang ditangani.
Pak Sutrisno, ini kan kabarnya banyak beredar begitu, ada yang bilang modusnya ini, itu jumlah korbannya pun banyak, jumlah yang hilang uangnya pun juga beragam.
Sebetulnya dari penyelidikan yang ditanyakan langsung kepada pelaku, modusnya itu seperti apa sih, Pak?
Ya, waktu korban yang beredar banyak itu hasil penyidikan atau pengakuan dari pelaku.
Jadi ada sekitar puluhan sampai 10 dari pelaku.
Tapi sementara korban yang sudah datang sekitar 5.
Yang memenuhi syarat-syarat atau unsur-unsur penipuannya, barang buktinya baru dua.
Oke, jadi modusnya itu gimana, Pak?
Ya, ini diadakan pendalaman, penyidikan lagi.
Dan kita menghimbau kalau memang ada masyarakat yang merasa dirugikan segera lapor ke Polres.

Pak, ini kan juga sempat terjadi di Jambi dan kini di
Depok.
Himbauan ini kan maksudnya kita ingin ada aksi preventnya ya.
Ada preventatifnya daripada sudah terjadi baru melapor.
Ada nggak sih Pak, mungkin dari modus yang dilakukan oleh pelaku?
Ada nggak yang bisa dijadikan kisi-kisi begitu?
Jika ada orang yang merasa ini adalah modus yang saat ini dia rasakan.
Bisa mungkin melapor duluan Pak ke pihak kepolisian.
Modus yang digunakan tersangka.
Jadi ngasih promo, promo murah.
Jadi permurah di situ ada honeymoon, ada catering, semuanya ditanggung dengan harga yang murah.
Jadi korban tergiur dengan promosi-promosi itu.
Jadi itu bisa menjadi salah satu indikasi begitu ya.
Baik, Pak AKP Sutrisno, terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kami tunggu pantauan dan juga perkembangan terkini lainnya ya.
Dan kami juga tentu akan terus mengupdate informasi ini.
Karena ya ini sekali seumur hidup ya Jo ya.
Betul, sekali seumur hidup memang menjadi momen yang sakral untuk hidup seseorang.
Makanya tidak heran siapa pun yang ingin memberikan yang terbaik di acara pasti pesta pernikahannya.
Betul, dan mumpung di sini ada Mas Yazid nih.
Balik lagi nih, Mas.
Tadi kan katanya dari mulai pernikahannya sampai honeymoonnya pun diurusin gitu semuanya. Lengkap ya.
Jadi kan biasanya wah enak nih diurus.
Bener-bener nggak usah ngapa-ngapain lagi ya.
udah berengosong apa apaan lagi ya
Bikin test case deh.
Misalkan nih, Joy, mau budget berapa nih?
budgetnya berapa nih
Berapa dulu?
budgetnya kira kira berapa dulu
Jadi deg-degan.
Naiknya berapa nih kalau untuk pasarannya nih sekarang nih mungkin?
Kita bicara untuk ini depend sih ya antara outdoor sama indoor.
Tapi kita ngambil rata-rata untuk 1000 pax kita taruh di 300.
Kita punya beberapa poin.
Ya, gratis soalnya kalau ngayal.
Ada beberapa poinnya yang mungkin bisa dipersiapkan.
Hasil curahan hati saya juga nih kemarin. Boleh, boleh.
Mikir-mikirnya sendiri loh, dari mulai ada, mungkin bisa dimunculin di sini ada gedung.
Iya, elemen-elemennya kita breakdown sedikit. Terus juga gedung. Ya.
Nih. Satu adalah gedung, abis itu catering.
Ini dua yang paling memakan cost terbesar atau bagaimana?
Sebenarnya yang memakan cost terbesar ada di catering.
Tetapi di gedung tersebut adalah yang menentukan.
Jadi kita mau milih gedung di mana nih?
Hotel bintang.
Akhirnya gini, pada saat kita berbicara catering, sebelum masuk ke catering kita harus bicara dulu di mana tempatnya.
Karena kan dari segi tempat mereka punya rules.
Rekanan.
Rulesnya berapa per pax-nya.
Nah, itu yang membuat akhirnya gedung ini ya nomor satu untuk kita cari.
Oh, yang kedua baru ke gathering.
Baru catering.
Kalau yang gedung sudah termasuk catering ya berarti sudah termasuk tinggal bayar gedung plus cateringnya saja.
Persentasenya berapa sih dari 300 juta itu?
Kalau untuk gedung.
Gedung plus catering deh, karena kan ini pasti.
Oke, kalau gedung plus catering sih kurang lebih sekitar 45 sampai 50%.
Tadi aku sempat dapat sebenarnya informasi bahwa untuk memilih gedung juga harus hati-hati.
Karena seperti yang kita tahu kalau kita masuk di hotel, misalnya gedung hotel, itu otomatis 21% sudah untuk bayar tax dan service charge.
Pada saat kalau udah mau masuk ke hotel kita harus detail.
Karena kan kita harus dapat semua confirmation letter kan.
Pasti kan dari hotel tersebut kan.
Nah, pas udah dapat kita harus benar-benar ngecek ini sudah termasuk pajaknya apa belum gitu.
Kalau kembali memang kalau budgetnya 100 juta, artinya 21 juta untuk tax dan
Untuk hotel.
wah itu dia deh
Itu dia. Makanya harus siap-siap dengan porsi itu.
Betul. Oke, 40-50% udah habis di gedung sama catering.
Kita lihat lagi ke yang lain. Sisa
60 persennya di mana coba?
Ada undangan, baju pengantin sama souvenir. Ini tuh jadi tiga hal yang penting juga. ya? Sebenarnya Penting.
Sebenarnya gini, pada saat kita memilih yang terpenting berikutnya, yang termahal berikutnya adalah dekorasi.
Oh, dekorasi. Oh, dekor. Justru ini perintil-perintilan. Tapi ini.
Perintilannya. Tapi sebenarnya pada saat masuk ke dekorasi, baru ke baju pengantin.
Nah, dari tadi udah tinggal 60% lah misalkan. Dekorasi itu berapa? Karena kan banyak ada yang sampai ratusan juta.
Jadi kalau berbicara dekorasi, kita berbicara di sekitaran angka maksimal kalau main persentase 20% lah.
Dari segi dekornya.
Dan setelah itu baru kita ngomongin masalah baju pengantin.
Kalau baju pengantin mungkin di 10%.
Oke, berarti dari budget aku yang 300 juta itu 60 juta ke dekor.
Karena porsinya pada
Minimal. Kalau kita sudah berbicara untuk area 1000 pax, itu memang minimalnya segitu, kurang lebih.
Untuk bicara kondisinya bisa.
Bisa apa yang kita sudah mimpikan bisa kita masukin lah di dekor itu.
Tapi apakah itu semua untuk akad aja untuk?
Jadi sudah termasuk akad, sudah termasuk resepsi. Makanya jangan buat terpisah.
Kalau buat terbesar berarti ada dua. Itu tipsnya tuh. Menghemat. Iya.
Karena kalau buat terpisah berarti kita ada dua acara.
Acara akad nikahnya sendiri, acara resepsinya sendiri.
Dan berarti ada dua kali dekor.
Jadi mendingan satu tempat aja deh kalau emang waktunya dipisah ya.
Tempat aja.
Tempat aja.
Terus kalau misal undangan sama souvenir itu mungkin jadi bagian yang kecil banget tuh di pernikahan. Bagian yang mungkin.
Ini kan banyak banget vendor yang terlibat ya, Mas ya.
Dan kalau misalnya kita cari sendiri ya harus detailnya lebih super lagi.
Kalau WO itu memang akan mengurus segala hal itu semua, sedetail itu.
Lebih baik seperti itu, lebih baik dengan WO.
Lebih baik jangan ke mana-mana dulu, ya ke WO dulu.
Tapi pada saat ke WO yang tadi aku bilang, tetap datengin exhibition.
Tetap datengin ke vendor-vendor yang diinginkan.
Karena sekarang kita gampang nih ngelihat ada Instagram atau ada sosial media.
Ada lain-lain lah kita bisa melihat perihal tersebut.
Yang sudah kita suka, kita capture, terus kita datengin satu-satu, kita tanya.
Minimum kita tahu dulu publish rate mereka berapa.
Minimum kita tahu itu dulu.
Karena setelah kita tahu publish rate, it means pada saat kita berbicara package, kita bisa menghitung sendiri.
Berapa sih selisih antara package sama kalau kita beli publish rate gitu?
Oke, Mas Yosi, terakhir untuk tips ini ada beberapa.
Ini kan kalau mau jadi pengantin pasti banyak mau ya.
Pastinya maunya murah.
Dan pasti yang udah pasti nggak ditipu orang.
Itu tips-tipsnya untuk merangkum seperti apa?
Yang paling penting adalah kita sadar bahwa kita mau menikah dan kita tahu vendornya.
Pertama itu dulu, yang paling penting itu dulu.
Kita sadar, kita tahu vendornya si A, si B, si C, si D.
Tapi punya juga bayangan vendor lain.
Vendor lainnya apa sih ya?
Nah, setelah berikutnya adalah jangan mudah terpengaruh sama angka.
Ketiga adalah coba main ke kantornya.
Coba lihat ke kantornya.
Ke kantornya gimana sih?
Coba ngelihat teman-teman yang sudah pernah melakukannya, coba tanya ke mereka.
Coba track recordnya mereka juga seperti apa.
Coba dilihat juga.
Seperti
Soalnya kan ya namanya nikah kan juga seumur hidup sekali.
Jadi juga harus tahu track recordnya.
Harus tahu kira-kira kita mau ngapain tuh harus tahu banget sih.
Teliti yang penting.
Itu Joy ya, harus ditangkap juga ya untuk Anda pemirsa.
Thank you.
Banyak Mas Elzi sudah bergabung di After 10.
Dan mudah-mudahan saja ini bisa memperkecil kasus penipuan yang lainnya ya.
Terutama untuk masalah wedding organizer.